Pemudik yang menggunakan angkutan udara periode Hamin 7 hingga Hamin 1 mencapai 1,5 juta orang.
Atau mengalami penurunan hingga 26% dibanding periode yang sama pada tahun lalu yang mencapai 2 juta lebih orang.
Ya, harga tiket pesawat yang tinggi diduga memicu perpindahan pemudik dari angkutan udara menggunakan angkutan darat maupun laut.
Salah satu wacana untuk menekan harga tiket pesawat adalah pemberian izin maskapai asing untuk beroperasi di Indonesia.
Kompetisi di antara banyak maskapai udara diharapkan akan memberikan harga yang lebih bagus bagi konsumen.
Menteri Perhubungan berencana akan menghadap Presiden pada minggu depan untuk meminta arahan tentang wacana tersebut. Kami mencoba untuk memberikan informasi.
Apa yang kita lakukan tetap governance, bahwa kita memperhatikan.
Hal-hal yang sifatnya sesuai dengan undang-undang.
Di mana kabotage itu menjadi satu syarat yang harus kita perhatikan.
Di mana kalau asing beroperasi di Indonesia maka harus dimiliki 51% oleh Indonesia.
Yang kedua, bahwa kalau ada suatu penerbangan maka selain dia menempuh atau menjalani rute-rute gemuk.
Diwajibkan pula melakukan kegiatan.
Di rute-rute perintis, khususnya tempat pariwisata.